Dan sekarang saya ajak Anda melihat bagaimana komoditi pertanian di Indonesia ini bertahan di tengah pandemi.
Pada semester 1 tahun 2020 ternyata komoditi pertanian di Indonesia itu produksinya masih tetap meningkat.
Kita lihat pada bulan Januari sampai Juni 2020 komoditi produksinya adalah 2.487.101 ton.
Kemudian kalau kita lihat tahun lalu pada bulan Januari sampai bulan Juni 2019 ini komoditinya adalah 2.151.373 ton.
Jadi ada peningkatan sekitar 300 ribu dari komoditas pertanian kita.
Meskipun ada yang meningkat secara keseluruhan, tapi ada juga komoditas pertanian kita yang juga anjlok seperti sayur-sayuran.
Kemudian tembakau dan juga tanaman obat dan rempah-rempah.
Kita lihat dulu dari sayur-sayuran.
Sayur-sayuran pada bulan Januari sampai Juni 2019 ini 31.363 ton.
Tapi pada tahun ini semester pertama Januari sampai Juni 2020, 22.451 ton.
Turun cukup banyak 28,41%. Itu untuk sayur-sayuran.
Yang kedua adalah tembakau. Ini sangat merugikan sekali bagi para petani tembakau.
Ternyata tahun lalu semester pertama Januari sampai Juni 2019.

Sementara untuk semester pertama tahun 2020 pada bulan Januari sampai Juni 4.613 ton.
Turunnya juga cukup menyakitkan bagi para petani tembakau 10,83%.
Nah, ini yang membuat kita bertanya-tanya, kenapa kemudian komoditas tanaman ataupun pertanian yang turun.
Ataupun anjlok ada tanaman obat dan juga rempah-rempah.
Padahal kita pada saat masa pandemi ini sering membuat empon-empon.
Artinya harusnya rempah-rempah ini produksinya meningkat.
Bukannya anjlok, tapi pada kenyataannya di data yang kami dapatkan pada bulan Januari sampai Juni 2019.
Angkanya di 153.416 ton.
Sementara untuk tahun ini produksinya turun 15,6%, 129.491 ton.
Sungguh sangat disayangkan bagi para petani.
Apa sih sebetulnya pemicunya komoditas pertanian kita ini turun?
Yang pertama adalah pembatasan transportasi.
Ataupun PSBB yang memaksa pemerintah-pemerintah daerah ini ternyata harus melakukan pembatasan transportasi.
Sehingga distribusi sistem pangan yang berjalan di Indonesia ini diperkirakan 80% konsumen di negara berkembang.
Mengandalkan pasar sebagai sumber pangan mereka.
Dan pembatasan transportasi juga berimbas pada lambannya proses distribusi ke satu daerah dan daerah lainnya.
Akhirnya kualitas kesegaran produk pertanian ini berakibat pada penurunan harga komoditas pertanian di sejumlah daerah di Indonesia.
Sehingga ya itu tadi pembatasan transportasi membuat memang para petani ini merugi ya di tengah pandemi COVID-19.
Nah, yang kedua apa pemicunya?
Ternyata pandemi menyebabkan banyak sekali PHK massal atau pemutusan hubungan kerja massal yang memicu menurunnya daya beli masyarakat.
Imbasnya permintaan pasar juga turun dan komoditas pertanian semakin tertekan.
Dan yang ketiga ini kalau kita lihat di sini adalah aktivitas sosial masyarakat ini berkurang sekali.
Kalau dulu sebelum masa pandemi banyak sekali meeting-meeting, kemudian hajatan dan juga pertemuan-pertemuan.
Sementara pada saat masa pandemi, larangan-larangan berkumpul ini membuat warga tidak lagi membutuhkan logistik yang biasanya digunakan dalam acara-acara sosial ke masyarakat ini.
Sehingga permintaan bahan pangan pun semakin menurun.
Dan itu tadi tiga faktor pemicu utama turunnya komoditas pertanian di tanah air.